Berdasarkan data yang dihimpun Satuan Tugas Penanganan COVID-19,
Per hari ini terjadi penambahan 6.725 kasus baru COVID-19.
Total positif COVID-19 di tanah air mencapai 636.154 kasus.
Pasien sembuh bertambah 5.328 orang.
Hingga total pasien sembuh hingga saat ini yakni 521.984 orang.
Rasio kesembuhan mencapai 82,1%.
Dan kasus kematian di tanah air bertambah 137 orang.
Hingga total pasien COVID-19 yang meninggal dunia mencapai 19.248 jiwa.